Sumbangan dana penanggulangan COVID-19 untuk Sumatera Selatan membuat heboh.
Pasalnya dana yang disumbangkan mencapai 2 triliun rupiah.
Dana disumbangkan dengan mengatasnamakan keluarga almarhum Akidi Tio.
Hibah dana diserahkan perwakilan keluarga kepada Kapolda Sumatera Selatan.
Irjen Polisi Eko Indra Heri Senin siang.
Saya sebetulnya adalah dokter keluarga dari Pak Akidin.
Sudah 36 tahun itu Pak Akidi.
Kalau dengan anak mantu cucu cicitnya sudah 48 tahun.
Berarti biasanya mereka itu kan telepon itu untuk berobat.
Tapi beberapa hari yang lalu dia nelfon, membuat saya surprise.
Memberi sumbangan atau untuk dana bantuan pada pengendalian COVID dan kesehatan.
Menurut Hardi Darmawan, keluarga Akiditio sejak lama selalu menyumbangkan.
Sebagian kekayaannya untuk kemanusiaan.
Namun keluarga ini tak pernah mempublikasikan kegiatan sosial mereka.
Kemudian melalui Profesor Hadi dari keluarganya ingin membantu masyarakat Sumatera Selatan.
yang terus kena dampak covid sembilan belas
Kemudian beliau secara pribadi menyampaikan kepada saya.
Ini amanah yang menurut saya sangat luar biasa dan berat sekali.
Amanah yang jumlah uangnya segitu besar.
Dan ini kan harus saya pertanggungjawabkan.
Oleh karena itu, tapi saya yakin kalau amanah ini kami nanti.
Komunikasi dengan semua pihak untuk kepentingan masyarakat.
Insya Allah kita akan kelola dengan sebaik-baiknya.
Dana bantuan di antaranya digunakan untuk menambah jumlah laboratorium PCR di Sumatera Selatan.
Untuk mempercepat pemeriksaan sampel pasien COVID-19.
Termasuk memperkuat distribusi oksigen ke tempat yang memerlukan.
Keluarga almarhum Akidi Tio sudah berteman dengan Kapolda sejak bertemu di Aceh tahun 90-an.
Almarhum Akidi merupakan pengusaha asal Langsa Aceh dan pernah tinggal di Palembang.
Sedangkan Irjen Pol Eko Indra Heri merupakan kelahiran Palembang.
Dan pernah bertugas di Polda Aceh saat berpangkat kapten.
Karena hubungan baik inilah tujuh anak almarhum Akidi yang menjadi pengusaha di Jakarta.
Sepakat mendonasikan uang mereka kepada Polda Sumsel. Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang,